Ke informasi lain, Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Mahfud MD menemui Jaksa Agung Sanitiar Burhanuddin.
Senin siang di kantor Jaksa Agung.
Ada dua agenda yang dibicarakan dalam pertemuan tertutup selama 2 jam ini.
Agenda pertama, Mahfud MD menyampaikan masukan dari beberapa tokoh masyarakat.
Untuk memperjelas petunjuk pelaksanaan dari Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi pasal 2 dan 3 nomor 31 tahun 98.
Sementara agenda kedua tentang perkembangan kasus korupsi Asabri yang hingga kini belum masuk proses pengadilan.
Meskipun sudah ada yang tetapkan sebagai tersangka.
Mahfud MD menegaskan masalah Asabri akan dilakukan sesuai konstruksi hukum yang dibangun oleh Kejaksaan Agung.
Sekarang ini kasus korupsi Asabri itu sudah proses hukumnya sudah masuk.
Tersangkanya sudah ada.
Tapi belum ke pengadilan, Pak ya?
Tersangkanya sudah ada, belum dilimpahkan ke pengadilan.
Ada memang upaya-upaya untuk menyelesaikan di luar hukum pidana.
Agar itu diselesaikan secara perdata.
Tapi tadi sesudah didiskusikan, itu adalah tindak pidana korupsi.
Sehingga kita tidak akan bergeser menjadi kasus perdata lagi.
Masalah korupsi di Asabri itu tetap akan diselesaikan menurut konstruksi hukum yang dibangun oleh Kejaksaan Agung.